Kamu beneran gak apa-apa?
Aku udah gak apa-apa kok.
Setiap makanan yang mau kamu makan harus saya cicipin dulu.
Saya nggak mau kejadian kayak gini lagi.
Kamu lama-lama udah jadi kayak bodyguard aku tau, Mas.
Apa-apa harus ini, apa-apa harus itu, nggak boleh ini, nggak boleh itu.
Martin, omnya Ricky.
Itu pernah bilang ke Randy.
Kalau Elsa dan Ricky itu pernah menjadi model.
Salah satu model lah di majalah.
Majalah Kapal namanya.
Pernah jadi cover di sana.
Dan dugaan saya, foto yang pernah Ricky kasih ke kita di Pandora Cafe waktu itu.
Itu adalah foto waktu mereka berdua.
Menjadi model majalah.
Di majalah Kapal.
Pada tahun 2016.
Kalau memang benar.
Itu menjadi model di majalah kapal.
Satu kebohongan Elsa lagi yang terbongkar nih.
Kalau dia tidak hamil anak Ricky.
Tapi seperti yang dia pernah bilang ke kamu dulu.
Kalau dia hamil dengan Roy.
Din.
Lu kram, Mas, kram.
Kaki dilurusin dulu ya.
tenang pelan pelan ya
Mas, mas, mas, kram, kram.
Kamu tenang dulu, kamu tenang.
Kakinya dilurusin ya.
Tenang, tenang, gak usah panik ya.
Gak usah panik, gak usah panik, gak usah panik.
Lu urusin sendiri.
Ya.
Diurusin dulu ya.
Seneng aja kok dipijitin sama kamu, Mas.
Tapi jangan sering-sering ya.
Kalau kamu kayak begini terus bisa jantungan saya.
Mungkin kaki kamu keram gara-gara kita tidurnya bertiga kali.
Jadi ruang gerak kamu buat tidur kan jadi nggak nyaman juga.
Jadi kamu tidurnya nggak rileks.
Jadi mungkin darah.
Aliran darahnya bisa kesumbat.
Tapi saya udah telepon teman saya yang desain interior.
Buat ngedesain kamarnya Rena.
Jadi Rena bisa tidur sendiri nanti.
Sudah janjian hari ini jam 11.
Jadi setelah ketemu sama desain interior.
Kita lanjut ketemu sama Rafael buat ngobrol.
Seneng banget pasti dia.
Yaudah aku mandi dulu sebentar ya.
Gak apa-apa, senang aja.
Semenjak aku hamil.
Kamu jadi semakin perhatian sama aku.
Ngelindungin aku terus.
Aku gak apa-apa kok mas, hamil terus mas.
Kalau diginiin terus sama kamu, Mas.
Gak usah genit.
Ma.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Oma juga udah lama gak olahraga.
Udah lama gak jogging.
Yuk, yuk, yuk.
Lagi hamil di rumah.
Ih, Mas, kalau di rumah aja aku bosen.

aku jalan doang mas

Lari, aku jalan.

Nanti kalau misalkan aku cuma diem di rumah aja, nanti kaki aku bengkak gimana? Udah bengkak tambah bengkak nanti.

Iya Al, Andin tuh bener.
Perempuan hamil itu juga butuh olahraga.
Asal sesuai kemampuan.
Jangan terlalu dipaksa.
Tuh, mama aja setuju.
Biar bisa ada yang jagain aku.
Pak, udah dong, jangan sedih terus.
Gimana papa nggak sedih, Din, lihat kondisi mama seperti tadi.
Ini baru sebentar loh, Din.
Iya, aku ngerti.
Mungkin aja Mas Al punya solusi.
Kenapa bisa ada air di sini?
OB yang ngepel di sini, Pak.
Suruh ke ruangan saya.
Saya mau bicara.
Berurusan sama Andin.
Berarti dia berurusan dengan Aldebaran Alfahri.
Saya bilang berhenti, berhenti.
Jalan, jalan, jalan, jalan, jalan. Apa sih ini orang? Balikin tasnya. Enak aja lu. Udah deh, gak usah.
Sini balikin tasnya.
Masih banyak pekerjaan di luar sana yang lebih halal.
Daripada hal yang kalian lakuin ini.
Kasian kalian sama keluarga kalian di rumah.
Makan uang haram.